Ketemu sama abang ya. Gua hancurin lo, gua mutilasi lo. Udah.
Mukul sih? Aduh, aduh, aduh, aduh, ini apa-apaan sih? Oh my God. Ih, aduh. Bapak kesambet ya? Hah? Datang-datang bukannya assalamualaikum, senyum, malah marah-marah. Marah-marah, marah-marah. Eh, lu biang keroknya kan? Hah? Lu nyebarin gosip.
Apaan keluarga, ah? Eh, Tike, lu bilang sama warga kalau Haji Muhyiddin tuh mau nikah lagi. Lu fitnah begitu kan ngomongin Haji Muhyiddin ke warga? Hah? Bari, istighfar Bari. Sabar Bari, sayang.
Emosi lu, Bari, aduh. Dar, lu tahu kan? Yang namanya gosip itu nggak benar. Gua kagak mau, Dar. Keluarga gua dicap tukang fitnah disamain sama keluarganya Haji Muhyiddin, Haji Maimunah, lu tahu? Setuju, setuju. Gua juga suka. Setuju, Bari. Nah, ketika apalagi ada.

Lu mau? Hah? Babe, please deh. Atika kagak takut di penjara. Dituntut juga berani. Soalnya Atika tuh 1000% yakin nggak benar. Soalnya
Udah tabrakan di jalan waktu sama Daos. Terus di warung nih, ame Hajah Maimunah, mereka berdua berantem. Calon bini muda sama bini tua. Seru banget pokoknya. Tika, Tika. Gua nanya ke lu nih. Itu bener lu ngeliat
Sendiri kejadiannya. Iya beneran, sumpah deh, sumpah jadi orang kaya, berani gue. Mari. Berarti anak lu.
Ngomongnya udah benar. Dia ngeliat sendiri kejadiannya, Pak.
Tenang, Bari. Jangan emosi, Bari. Easy, boy.
Oke. Kalau sampai bener, gue pites lu kayak Siapa takut? No, saksinya si Daos kalau nggak percaya. Udah, jangan nangis. Lama-lama kering tuh air mata. Musim panas nih, gali sumur susah. Udah, lo jangan bercanda ya. Gua nggak akan berhenti menangis ya. Karena hati gue sakit asal lo tahu aja. Perkawinan gue cuma segini nih umurnya. Sampai di sini aja. Gue selesai sama abang lo. Sebenarnya gue seneng ngeliat Bang.
bapak kenapa sih sampai pulang dari rumah sakit
tante rumana gak pernah nengokin anggi
Anggi sayang, itu tandanya kamu harus ngelupain Tante Rumana.
Nenek janji deh, nanti nenek kenalin sama Anggi.
Ibu yang baik, yang lebih cantik.
Dari Tante Rumana.
Yang pasti perhatian sama cucu nenek.
Anggi nggak mau mama yang lain.
Anggi cuma mau Tante Rumana.
Papa, apa boleh?
Sebelum kita pulang dari rumah sakit.
Kita mampir dulu ke rumah Tante Rumana.
Iya, Anggi. Boleh, boleh, sayang.
Kalau aku tuh yang nyuruh menjauhi Ramadi.
Kalau sampai dia ngomong.
Awas aja dia.
Dengan ini rapat.
Sampai di sini dulu.
Terima kasih semuanya.
Boleh aku bicara sebentar sama kamu?
Aku sedang berpuasa.
Aku gak mau puasaku batal karena aku bisa marah.
Robi benar-benar marah sama aku.
Dirayu kagak mempan juga.
Udah dah, mending gue ke kamar.
Bodoh ditolongin.
Umi, Umi kenapa nangis?
Babe lu.
Rum.